Penertiban kendaraan di Taman Pilar Jati dan sepanjang kolong tol Becakayu Cipinang Melayu, Jakarta Timur, Jumat pagi nyaris ricuh.
Petugas suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur yang akan menindak sejumlah kendaraan sempat dihadang warga hingga terjadi adu mulut.
Petugas kemudian menderek kendaraan yang menyalahgunakan fasilitas umum menjadi tempat parkir kendaraan pribadi.
Sebelumnya pemilik kendaraan mengaku sudah membayar uang sewa bulanan sebesar Rp200.000 kepada oknum anggota Ormas.
Tujuh kendaraan yang ditertibkan kemudian dibawa ke kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur.
Pemiliknya dikenakan sanksi denda sebesar Rp500.000. Stefanus Wangge, Jakarta.